Untuk mengetahui bagaimana respon pemerintah Indonesia terhadap penculikan tiga warga negara Indonesia di perairan Sabah, Malaysia.
Kami sudah terhubung kali ini dengan Abdul Fattah, Kepala Perwakilan Konjen Indonesia di Tawau, Malaysia.
Selamat malam Pak Fatah.
Pak Fatah, apa informasi terkini yang bisa Anda beritahukan kepada kami terkait dengan penculikan tiga warga negara Indonesia ini, Pak?
Nah, gini Pak, dapat saya informasikan. Memang kejadiannya penculikannya terjadi Sabtu malam kemarin, yaitu pada jam 11.40 Pak.
Yaitu di kawasan Laut Lahad Datu, yaitu yang tepatnya di Pelda Sahabat.
Nah, jadi dalam hal ini.
Ya Pak, silakan Pak Fatah.
Ya, apa keluarga negara kita itu, Pak, dia tuh sebagai di sana itu apa?
Anggapnya sebagai tenaga kerja Indonesia, Pak.
Tenaga Kerja Indonesia, dia itu bekerja di salah satu perusahaan nelayan di Kunak, daerah Kunak, Lahad Datu.
Mereka pada jam 11.40 itu mereka sedang melakukan apa namanya itu tunda jangkar untuk mengangkat hasil-hasil apa namanya itu ini ya Pak, apa namanya itu ikannya.
Nah, jadi pada saat itulah mereka dilakukan oleh pihak aparatur gerombolan.
Itu dengan menggunakan lima orang, Pak. Kalau menurut keterangan mereka menggunakan senjata M16, Pak.
Kalau kita bisa mengidentifikasi para pembajak ini Pak, informasi apa yang Anda ketahui tentang para pembajak?
Apakah para pembajak atau para perompak ini yang memakai senjata api ini apakah sama dengan beberapa penculikan atau penyanderaan yang terjadi beberapa waktu lalu, Pak?
Di wilayah yang dekat sekali dengan wilayah ini, Pak?
Kalau hal seperti itu Pak, kalau kita khususnya.
Terkait dengan masalah apakah mereka sama seperti yang dulu-dulu juga.
Ya kemungkinan besar aja Pak, karena yang di kawasan ini kan yang melakukan tindakan itu kan ya mereka-mereka juga Pak. Dan yang lain.
Pak Fatah, apakah sebelumnya pernah ada kasus yang sama, Pak, terjadi pada nelayan Malaysia yang kemudian mencari peluang hidup di kawasan itu gitu?
Apakah kejadian ini memang kejadian yang
Sama Pak, dulu apa namanya tuh kalau mereka melakukan penculikan itu pernah terjadi Pak dulu.
Disanakan di kawasan betul-betul di daratan Malaysia.
Nah, ini maksud kita tuh mereka melakukan penculikan ini di dalam perairan Malaysia.
Ya. Nah, kemudian apa sebabnya mereka lakukan ini, Pak?
Memang pada waktu mereka menculik itu, mereka sudah ditanya pada mereka yang apa, mereka ada di kapalnya 7 orang.
Baik Pak, sekarang bagaimana kemudian langkah Kemenlu sendiri untuk bisa mengkoordinasikan mungkin dengan pemerintah Malaysia?
Dengan kepolisian Malaysia ataupun.
Komunikasi dengan para perompak ini, Pak, apakah sudah ada perkembangan signifikan terkait dengan tiga orang yang masih disandra ini, Pak?
Kalau sampai sejauh ini Pak, apa nama keterkaitan khususnya aparatur bagaimana aparatur
Mungkin besok Bapak bisa mengadakan itu karena besok ada rencananya. Menlu akan melakukan press conference masalah ini, Pak.
Oke, kalau konjen di Tawau sendiri apa Pak saat ini tugasnya di tengah krisis center seperti mungkin seperti itu Pak ya?
Apa kemudian yang dilakukan Konjen Tawau sendiri, Pak, untuk mungkin saja mengevakuasi korban yang selamat atau yang tidak disandra gitu misalnya, Pak?
Ya, kalau kita sendiri di sini, kita pada umumnya berperan, pertama kita memotivasi yang sandera, aparatur bukan sandera.
Maksudnya yang nggak tertangkap ini Pak, satu orang dari Indonesia, yaitu asal NTT ini. Jadi mereka sekarang ini sedang berada di kepolisian Lahad Datu, Pak.
Terima kasih sekali lagi Pak Abdul Fattah atas informasi terkininya.
Tadi informasi kami dapat dari Kepala Perwakilan Konjen.
Indonesia di Tawau, Malaysia, Bapak.